Menteri mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode.
Yang ngomong tentang isu penundaan pemilu itu pertama itu namanya Bahlil Lahadalia.
Menitipkan pesan untuk Bapak Presiden bisa menjaga netralitas.
Dan beliau orang baik, insya Allah juga akan mendukung sistem demokrasi yang baik.
Dukung semuanya untuk kebaikan negara ini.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
Ya, orang tua itu hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan malam ini tema dialog kita adalah pecah kongsi PDI Perjuangan dengan Presiden Jokowi.
Buntutnya adalah politik dinasti.
Dan malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung kanan.
Ada Direktur Eksekutif dari Indo Strategik Ahmad Khairul.
selamat malam mbak nana
Selamat malam, Mas Umam.
Malam, Pak Deddy.
Ada sekretaris tim relawan pemenangan Ganjar Mahfud.
Sekaligus politisi PDI Perjuangan, Bang Deddy Sitorus.
selamat malam bang deddy
Malam, Mbak Nana yang bawel.
Ada juga anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade.
Selamat malam Bang Andre.
Selamat malam, Bang Deddy itu pemain serba bisa.
Oke, apa itu maksudnya?
Pokoknya semua posisi beliau bisa.
Oke, ya ada tenaga ahli utama KSP.
Johannes Joko, selamat malam Mas Joko.
Malam, Mbak.
Pusing-pusing Mas Joko.
Malam Mas Umam.
Ini senyumnya senyum kecut nih.
Dan bergabung melalui sambungan virtual.
Seperti biasanya kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa.
2024 pemilih muda ini jumlahnya sangat banyak sekali ya.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Selamat malam teman-teman.
Nanti teman-teman bisa memberikan pertanyaan.
Mengkritik, menyampaikan pendapat.
Juga boleh ya kepada para narasumber.
Di tengah situasi politik yang ya semakin panas menjelang kontestasi Pilpres 2024.
Saya mau ke Bang Deddy terlebih dahulu ya.
Bang Deddy, sebelum saya bertanya ke Anda.
Saya harus putarkan dulu, ini adalah pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan.
Yang sebetulnya sudah terkubur tapi sekarang bersemi kembali.
Kita dengarkan sama-sama.
Muncul berita salah satu menteri.
Yang mengatakan berdasarkan big datanya.
Itu ada cukup banyak yang mendorong perpanjangan jabatan atau 3 periode.
Sebelumnya saya bertemu dengan menteri tersebut.
Sikap-sikap ketua umum.
Beberapa partai yang menyuarakan itu.
Saat itu dikatakan.
Ya, sebagai permintaan Pak Lurah.
Berbagai upaya yang dilakukan oleh beberapa ketua umum.
Saat itu yang saya dapat informasinya.
Saya pertanggungjawabkan secara politik hukum.
Dan juga di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa, di hadapan rakyat Indonesia.
Bahwa itu memang ada.
Itu tadi pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan.
Mas Hasto Kristianto yang mengungkit kembali soal.
Adanya permintaan dari menterinya Pak Lurah.
Terhadap PDI Perjuangan supaya mendukung wacana.
Ataupun isu perpanjangan masa jabatan tiga periode.
Pertanyaan saya Bang Deddy ya.
Kenapa ini baru diungkapkan sekarang oleh PDI Perjuangan?
Motifnya apa sih sebetulnya, kenapa nggak dari dulu dulu, Bang Deddy?
Baik, sebelum saya sampai ke sana.
Mungkin saya bahas dulu judul dari diskusi kita ini.
Pecah kongsi PDI Perjuangan.
Dengan Jokowi buntut politik dinasti.
Pdi Perjuangan dengan Pak Jokowi tidak pernah berkongsi.
Jadi jangan dibayangkan ini sebagai sebuah kongsi.
Pak Jokowi dilahirkan melalui PDI Perjuangan.
Dari bawah sebagai wali kota dua periode di Solo.
Sebagai gubernur di ibu kota.
Lalu menjadi presiden dua periode.
Jadi hubungan antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Adalah kader partai.
Begitu beliau menjadi kepala daerah.
Sebagai wali kota.
Menjadi gubernur di DKI.
Menjadi Presiden Republik Indonesia.
Beliau itu sudah diwakafkan oleh PDI Perjuangan.
Jadi tidak ada kongsi-kongsian di situ.
Jadi kalau dirunut dari belakang.
Pernah nggak sih PDI Perjuangan mencampuri
Atau tidak, saya kira tidak.
Pak Jokowi berkuasa nggak pernah ada diskusi.
Dengan PDI Perjuangan.
Beda intervensi mencampuri dengan diskusi.
Oke, PDI Perjuangan nggak pernah meminta sesuatu kepada Pak Jokowi?
Selama hampir 10 tahun.
Saya jelasin dulu dong.
Jangan buru-buru, Nana.
Saya ingin mengatakan.
PD Perjuangan berperilaku.
Sebagaimana partai politik lain.
Jika ada perbedaan pandangan.
Ada rekomendasi yang diberikan ya disampaikan.
Lebih sering ditolak.
Jadi itu biasa.
Karena apa? Pak Jokowi adalah pemimpin tertinggi.
Cuma kan kemudian banyak yang.
Membolak-balik ini dengan framing.
Oh, Jokowi petugas partai.
Padahal dalam konteks PDI Perjuangan.
Yang namanya petugas partai.
Adalah aparatur ideologis.
Bukan bawahan, bukan suruhan.
Dan itu berlaku.
Bagi semua kader PDI Perjuangan.
Yang duduk di jabatan publik.
Nah, sekarang pertanyaannya. Kembali yang tadi.
Kenapa baru sekarang, motifnya apa nih?
Sebelum mendekati Gibran itu ditunjuk.
Menjadi calon wakil presiden.
Kita ini digempur habis-habisan setiap hari.
Di media sosial, di ruang publik.
Bahwa ya PDI Perjuangan.
Sombong, angkuh, memperlakukan presiden.
Tidak pada tempatnya.
Sampai kita bertanya.
Kita ini pasang badan.
Buat Pak Jokowi sudah 22 tahun.
Oke, dari zaman wali kota ya.
Iya dong. Lalu kemudian.
Ya, lebih intens lagi selama pilpres.
Karena beliau pemimpin tertinggi.
Sepanjang perjalanan itu.
Tidak kurang orang menghina.
Mencacimaki, memfitnah Pak Jokowi.
Tidak pernah menjadi masalah.
Yang diadu adalah.
PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Seolah-olah karena PDI Perjuangan.
Pak Jokowi mencalonkan.
Ganjar sebagai wakil, eh maaf.
Gibran sebagai wakil presiden.
Ini kan sesat.
Ya, tidak ada hubungannya itu.
Karena kalau narasi itu.
Pak Jokowi dendam kepada.
Saudara-saudaranya dan rumahnya.
Kepada musuh-musuhnya tidak dendam.
Ini kan narasi yang coba dibangun.
Untuk memojokkan PDI Perjuangan.
Akhirnya setelah kita renung-renung.
Serangan itu begitu masif.
Kenapa itu terjadi? Ya kita coba.
Merangkai semua informasi.
Semua pengalaman kita merunut.
Dimulai dengan kick off-nya itu adalah.
Tiga periode presiden. Oke.
Lalu ketika isu itu dengan tegas.
Kita tolak karena kita bersandar.
Tidak ada kegentingan yang memaksa.
Yang ada memaksakan kepentingan.
Lalu muncullah bergulir isu.
Perpanjangan masa jabatan.
Itu ditolak lagi.
Muncul lagi kemudian yang namanya.
Dan ini yang membicarakan orang-orang besar.
Orang-orang yang dekat dengan.
Dari Menteri Marinvest yang sangat dekat dengan Pak Presiden yang bicara tentang apa namanya big data setiap hari.
Ada Pak Bahlil tentang investasi, ada Pak Erlangga, ada siapa lagi, ada.
Dari DPR juga ada, ketua partai ada, banyak sekali.
Oke, Bang Deddy tahan dulu.
Berarti ini yang Anda tulis ya, yang Anda maksud di Twitter Anda, di akun Twitter Anda tuh ini ya?
Saya akan tunjukkan.
Padahal saya udah bilang kan tidak untuk dikutip.
Tapi kan Anda sudah mempublikasikan itu.
Oh ya, tapi kan dengan catatan tidak untuk dikutip.
Oke, tapi kita bacakan aja nggak apa-apa, kita tampilkan aja akun Twitter Anda.
Kan orangnya ada di sini.
Kita lihat. Ditampilkan. Bisa ditampilkan.
Pernyataannya Bang Deddy di sini, ini ada Bang Deddy ya.
Bang Deddy, istana isu 3 periode itu pembusukan terhadap Pak Jokowi ngawur.
Yang minta 3 periode itu 4 orang menteri, 3 orang ketua umum parpol, dan relawan garis bengkok.
Berkuasa membuat Anda ngawur, bos, itu fakta.
Yang busuk itu ketika pura-pura menolak tapi pengen.
Ini sebentar sebelum saya ke yang terakhir ya.
Maksudnya yang dimaksud empat orang menteri itu siapa?
Pak Luhut Binsar.
Tadi kan saya sudah sebut.
Pak Bahlil Lahadalia.
Terus yang dua?
Yang dua, tadi ada Pak Zulkifli Hasan, ada Pak Erlangga.
Itu kan tiga ketum parpol.
Tapi kan dia menteri.
Oke, jadi dimaksudnya itu ya?
Ya kalau partai bahkan Nasdem pun Surya Paloh awal-awalnya ya itu menyebut juga.
Partai-partai PSI juga.
Ya, relawan juga.
Caimin juga kan, semua.
Yang Anda maksud bahwa yang busuk itu ketika pura-pura menolak tapi pengen.
Yang pengen tuh siapa?
Menurut Anda yang pura-pura menolak tapi pengen Menurut Anda yang
Jokowi. Siapa?
Yang mendapatkan keuntungan dari perpanjangan masa jabatan itu?
Berarti Presiden Jokowi ya?
Ya, itu kan kesimpulan Anda.
Oke, berarti Presiden Jokowi berpura-pura menolak tapi pengen.
Ya, kenapa kita katakan begitu?
Ya, kenapa kita sampai ke situ?
Karena kan ada apa namanya, ada ujungnya ini barang.
Gerakan politik ini ternyata berujung dengan apa?
Kalau kata Pak Yusril, Prof Yusril, ini ada penyeludupan ya.
Sama dengan begal lah.
Hampir semua pakar tata negara, hukum tata negara, orang-orang waras bilang ini nggak benar.
Jadi kita melihat itu akhirnya ternyata itulah muaranya dari semua ini.
Jadi titik mulanya itu ya.
Nanti saya akan tanya titik mulanya ya.
Saya mau ke Mas Joko dulu, berikan kesempatan kepada istana.
Mas Joko, memang ada skenario untuk perpanjangan masa jabatan.
Yang dulu kita juga dengar, bahkan saya juga menulis artikelnya.
Semua media juga menulis bahwa memang itu ada.
Ada pernyataan dari menteri-menterinya Pak Jokowi sendiri dan Ketua Umum Parpol yang menyuarakan soal perpanjangan masa jabatan presiden.
Yang berpura-pura pengen tapi menolak itu maksudnya Presiden Jokowi.
Berarti Presiden Jokowi sebenarnya pengen dong memperpanjang masa jabatannya.
Kalau saya mau ngomong, saya tidak menggunakan asumsi-asumsi.
Tidak menggunakan katanya katanya.
Kami yang berinteraksi setiap hari dengan presiden.
Kami yang tahu bagaimana semangat dan spiritnya Bapak Presiden.
Kami yang punya catatannya.
Jadi kalau kita bicara tiga periode, catatan kami itu 11 kali Bapak Presiden itu menolak dari sejak 2009.
Itu kan di depan publik, kita kan nggak tahu isi hatinya Pak Jokowi seperti apa.
Kalau mau masalah isi hati itu setiap orang nggak ada yang tahu isi hati kita masing-masing.
Tetapi yang harus kita nilai adalah apa yang dikatakan, apa yang diucapkan.
Berkali-kali dikatakan sampai 11 kali beliau menolak.
Bahkan yang terakhir saya ingat betul saya hadir langsung dengan teman-teman sebelum beliau mengatakan di Musra tahun lalu.
Bukan Projo, Musra itu ada 14 kelompok.
Projo salah satunya itu mesti ditegaskan dulu, Bos.
Supaya nggak yang lainnya ngamuk.
Gitu loh. Itu jelas bahwa presiden, saya hanya akan taat dengan konstitusi dan suara rakyat.
Bahwa ada dalam konteks ketika kita dalam perjalanan bangsa ini menghadapi pandemi.
Lalu ada kelompok-kelompok orang.
Orang tertentu yang melihat bahwa ini ada tantangan.
Bahwa presiden harus bisa diperpanjang 3 periode dan segala macam.
Ya itu kan suara-suara demokratis dari orang-orang di sekitarnya.
Tetapi kami yang tahu benar begitu, Mbak.
Bahwa Bapak Presiden pada waktu itu selalu bahkan sampai terakhir mengatakan tiga periode itu bukan semangatnya, Mas.
Tapi bagaimana kemudian ada ketua umum partai yang notabene adalah pembantunya Pak Jokowi di pemerintahan.
Bahkan tangan kanan yang menjadi menterinya.
Diingatkan terus.
Berkali-kali dari 11 kali ini ada muncul.
Masa nggak ada?
Begitu muncul langsung Bapak Presiden counter.
Begitu muncul Bapak Presiden counter.
Begitu muncul bahwa presiden counter.
Tapi kan lama-lama konteks.
Meragukan Joko cukup representatif mengatakan bahwa dia setiap hari dengan Pak Jokowi sering berinteraksi ya.
Nanti dulu lah itu, jadi jangan diklaim.
Yang kedua, ini orang-orang kan selalu bilang atas perintah Pak Lurah.
Dan konteks Pak Lurah itu.
Konteks Pak Lurah itu kan sudah diklarifikasi.
Dan dikonfirmasi oleh beliau.
Antara kata.
Seolah-olah orang itu merasa dekat dengan dia, dengan beliau.
Lalu seolah olah apa yang mereka sampaikan itu adalah representasi dari niatnya Pak Presiden.
Tetapi nggak seperti itu yang kita tahu, yang kita rasakan.
Kita kan ada sistem untuk kita berkomunikasi.
Tentu tidak berkomunikasi secara langsung.
Tetapi bahwa narasi narasi, bagaimana sikap, bagaimana keputusan.
Kita itu punya datanya, Mbak.
Tiap kali ada menteri yang bicara di counter Bapak Presiden.
Tiap kali bicara di counter bapak presiden.
Bahwa ya itu kan suasana narasi demokratis.
Saya cenderung mengatakan beginilah.
Antara ucapan dengan tindakan itu berbeda.
Maksudnya Pak Jokowi berbeda ucapan sama tindakan?
Akhirnya yang terjadi kan itu.
Karena kalau tidak ada niat untuk memperpanjang itu.
Kalau tidak bisa diri lalu yang lain.
Nggak akan kejadian itu.
Putusan nomor 90 MK itu.
Jadi kalau misalnya saya recap bahwa penolakan PDI Perjuangan.
Terhadap wacana perpanjangan masa jabatan tiga periode adalah titik awal ketidakharmonisan.
Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan?
Kita kan bicara munculnya buntut dari politik dinasti itu.
Kalau ketidakharmonisan gini ya Mbak ya.
Kita dalam keluarga ini aja bapak ibu sering tidak harus harmonis.
Apalagi bapak dengan anak.
Ya, ini karena keinginannya Pak Jokowi ataupun orang-orang Pak Jokowi tidak terakomodasi.
Yang kita tangkap dari orang-orang yang menggelorakan tiga periode, penundaan pemilu.
bahwa itu bukan ini
ini bukan ini
Bukan inisiatif mereka.
Itu yang kita dapat dari mereka gitu.
Bahkan kemudian pembentukan KIB siapa?
Atas perintah presiden.
Pembentukan antara kumpulnya antara PKB dengan Gerindra.
Menurut mereka arahan Pak Presiden.
Kalau itu tidak benar, silakan klarifikasi Pak Presiden ke mereka.
Karena itu perintah menurut mereka arahan gitu loh.
Oke, jadi menurut PDI Perjuangan, saya tegaskan lagi ya.
Yang disampaikan kepada PD Perjuangan oleh mereka.
Itu adalah atas arahan.
atas arahan dari presiden jokowi
Misalnya ketika Golkar yang harusnya bersama kita deklarasi, tiba-tiba dipanggil di telpon, itu juga arahan.
Jadi kalau mau dibilang antara kata-kata dengan perbuatan, ini saudara tiri nih.
siapa pak presiden
Antara tindakan dengan omongan.
Apa yang diucapkan di publik dengan realita yang terjadi menurut saya saling tidak bertegur sapa.
Oke, saya mau tegaskan sekali lagi bahwa penolakan PDI Perjuangan terhadap wacana perpanjangan masa jabatan 3 periode.
Adalah titik awal keretakan hubungan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Yang skenario keduanya karena gagal memperpanjang masa jabatan.
Skenario keduanya adalah memajukan putranya.
pdi perjuangan rasanya begitu gak
Bagi kami itu penjelasan yang lebih masuk akal.
Daripada cerita yang dibangun oleh para buzzer.
Oleh kelompok-kelompok tertentu.
Bahwa kenapa Gibran dicalonkan.
Kenapa Pak Jokowi menjauh dari PD Perjuangan?
Karena sakit hati pribadi.
Itu tidak logis kalau menurut kami.
yang logis adalah ini
Ditolak.
Sakit hati ditolak perpanjangan masa jabatan.
Itu kan kesimpulanmu.
Menurut saya itu.
Saya lebih ingin menjawab.
Bahwa itu lebih logis daripada karena Yang mana nih itu?
Ya itu tadi.
Urusan ada ujungnya itu.
Awal dan ujung.
Jadi karena skenario perpanjangan masa jabatan.
Presiden tiga periode ini gagal.
Salah satunya adalah karena PDI Perjuangan ini menolak.
Maka skenario kedua adalah memajukan Gibran Rakabuming Raka.
sebagai cowok presiden pak prabowo
Bagian dari perpanjangan masa jabatan juga.
Melihatnya nggak seperti itu, Mbak.
Ini kan hanya tinggal ujungnya kan.
Tapi prosesnya bagaimana Pak Presiden berulang kali gitu kan.
Ingin ada semangat persatuan nasional.
Bagaimana ketika waktu itu Pak Ganjar dengan Pak Prabowo.
itu budiman kali bukan pak presiden
Ditemukan dan segala macam.
Ketika ada di Kebumen.
Kita melihat semangat itu masih ada begitu loh, Mbak.
Bahkan ketika 2 minggu terakhir.
Ada beberapa tokoh yang diminta kami terkonfirmasi.
Tokoh yang ada.
Salah seorang lah begitu diminta untuk supaya bicara.
Agar bagaimana.
Menyatukan antara kelompok nasionalis ini.
Itu betul-betul bisa kuat.
Karena kalau ini kuat.
Maka ini menjadi modal ketika kita menghadapi tantangan geopolitik global.
Masalah kerawanan pangan.
Bagaimana kita menghadapi kesempatan bonus demografi.
Ini kan sebenarnya yang masih menjadi satu spirit besar.
Yang kita pahami gitu, Mbak, dari Bapak Presiden.
Ketika apakah pilihan pilihan politik yang akhirnya diambil.
Kita melihatnya itu adalah pilihan pilihan pribadi.
Dari masing-masing individu.
Tapi kan ketika Mas Gibran maju sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Wajar dong publik berpikir bahwa ini adalah bagian dari perpanjangan.
Perpanjangan masa kekuasaannya Pak Jokowi.
Itu publik pasti akan berpikir seperti itu Mas.
Namanya persepsi publik.
Publik bisa berpersepsi apa pun begitu.
Terhadap pilihan-pilihan ini semua gitu.
Tetapi kita harus meletakkan ini dalam satu.
Dalam satu konteks.
Ya inilah demokrasi yang kita sepakati bersama gitu.
Siapa pun dengan skala mekanismenya.
Kita percaya bahwa trias politika itu.
Ada eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Ada independensi masing-masing.
Oh, itu yang menjadi masalah sekarang, Mas.
Kalau itu dianggap sebagai.
Kan ada yang namanya independensi masing-masing.
Apa yang terjadi di MK membuktikan tidak.
Jadi itu hal ideal yang ternyata.
Ya kalau memang seperti itu faktanya.
Ya silahkan dilihat.
Ditempuh dengan proses-proses yang lain.
Ya sudah, makanya kan ada yang mengadukan ke Mahkamah Etik kan.
Itu kita lihat.
Silakan gitu loh.
Tapi hampir semua hukum tata negara.
Semua pengamat, semua aktivis sudah mengatakan.
Bahwa yang terjadi di MK itu.
Memang sudah di luar kepatutan.
Kalau dalam bahasa saya itu pembegalan demokrasi dan konstitusi.
Ini bagian sama nggak sih sebetulnya dengan perpanjangan masa jabatan presiden?
Itu juga pembegalan demokrasi?
Itu kan nggak terjadi, Mbak. Ya.
Jadi kita nggak usah komentar.
yang terjadi kan apa keputusan sembilan puluh
Dikeluarkan lagi oleh PDIP.
Kita bicara yang terjadi dong.
Itu kan tadi hanya menjelaskan runut runutannya.
Penjelasan logis kami.
Bahwa itu karena sakit hati terhadap Ibu Mega dan PDI Perjuangan.
Itu alasan yang sangat sangat subjektif.
Jadi mengeluarkan soal isu perpanjangan masa jabatan presiden ini.
Bagian dari strategi PDIP untuk keluar dari.
Cara kita menjelaskan pada publik.
Menurut kami mungkin begini loh.
Silakan publik yang menilai.
Saya mau ke Bang Andre.
Apakah kemudian Gerindra melihat bahwa ketika peluang perpanjangan masa jabatan presiden ini tidak terpenuhi ya?
Skenario kedua adalah memajukan Mas Gibran.
Dan Gerindra melihat skenario itu dan menangkap skenario itu.
Jadi ada dua hal yang berbeda ya Nana.
Saya rasa soal perpanjangan periode presiden.
Gerindra kan sudah menyatakan statement yang jelas.
Bahwa kami partai yang taat konstitusi.
Kami, kita semua konstitusi kita mengatur presiden cukup dua periode.
Itu Gerindra dari awal sudah bicara masih pandemi Covid masih ada waktu itu.
Jadi jangan ajak kami di narasi perpanjangan.
Karena sikap resmi Partai Gerindra itu clear dan clear.
Tapi kan ini titik kepentingannya ketemu nih, Bang Andre.
Enggak, salah. Ini dua hal yang berbeda, Nana.
Jangan Nana memaksakan pendapat kami, pendapat Nana kepada kami.
Kami sudah mengeluarkan statement yang jelas.
Ada rekam jejaknya berapa tahun yang lalu.
1,5 tahun atau 2 tahun yang lalu. Ya.
Di saat menteri-menteri yang disampaikan oleh Bang Deddy itu menyampaikan itu.
Nah, yang kedua, tadi juga Mas Joko sudah menyampaikan.
Presiden sudah mengklarifikasi sampai 11 kali.
Menurut saya ini isu perpanjangan itu clear.
Presiden sudah membantah, menegaskan.
Dan kami kalau Gerindra jelas.
Sehingga itu tidak mungkin terjadi.
Nah, bicara pilihan Mas Gibran menjadi calon wakil presiden itu bukan bagian perpanjangan tiga periode.
Karena sekali lagi Nana.
Itu hak konstitusinya Gibran.
Hak yang sama bagi seluruh warga negara.
Punya konstitusi yang saat ini dipertanyakan.
Ya, dipilih.
Saya tidak ingin memperdebatkan.
Yang pasti putusan MK itu final dan mengikat.
Apakah ada yang ingin menggugat, monggo silahkan.
Setiap warga negara.
Digugat bos kalau udah putusan MK.
Final dan mengikat.
Jadi sehingga Mas Gibran punya hak yang sama.
Dan kebetulan memang ya koalisi Indonesia Maju.
Para ketua umum dalam rapat forum ketua umum memutuskan Mas Gibran yang menjadi calon wakil presiden.
Kebetulan juga bahwa ketika Mas Gibran maju.
Itu perpanjangan masa jabatan keluarganya Pak Jokowi loh.
Publik kan menganggapnya begitu, Bang Andre.
Dua hal yang berbeda.
Dua hal itu lompatan pemikiran Nana yang berlebihan.
Karena sekali lagi, satu ya.
Nggak ditunjuk ya. Ya Nana ya.
Ikut kontestasi dan di dunia politik Indonesia ini.
Begitu banyak anak, mantu, besan.
Jangan dipotong dulu.
Saya ini di Sumatera Barat.
Kampung saya Sumatera Barat.
Gubernur Sumatera Barat saya ini Pak Mahyeldi Ansarullah.
Istrinya nyaleg DPR RI.
Politik dinasti terjadi di daerah-daerah.
Lalu yang kedua kasih contoh.
Mantan Gubernur Sumatera Barat ya, Pak Irwan Prayitno.
Istrinya sekarang teman saya dan Bang Deddy.
Besannya juga anggota DPR.
Bahwa politik dinasti terjadi di
Tentunya juga maju.
Jadi menurut saya ya.
Politik dinasti itu kalau ditunjuk.
Tapi ini melalui kontestasi.
Melalui pemilihan langsung oleh rakyat.
Proses pencalonannya kan juga sama.
Ini melalui kontestasi.
Kalau rakyat tidak setuju.
Pasti rakyat nggak memilih, Nana.
Nah, di sini ada poin krusial saya kira.
Andre tidak secara tepat saya kira menggambarkan.
Benar bahwa Gibran itu punya hak.
Untuk dipilih dan memilih.
Tetapi itu dilakukan dengan cara yang curang.
Kalau tidak ada itu.
Saya kira tidak akan ada orang yang meributkan.
Haknya itu kemudian.
Dengan mencederai konstitusi.
Dan ada masalah di situ.
Itu satu lagi.
Kenapa kemudian itu juga menjadi masalah?
Dia punya semua instrumen kekuasaan.
Apa pun yang terjadi.
Jadi prosesnya itu.
Gubernur tadi kan belum tentu punya kekuasaan seperti itu.
Prosesnya yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Bahkan dikritik oleh publik.
Makanya ramai-ramai semuanya.
Mengkritik hasil putusan MK.
Ada main mata.
Di antara keluarga Pak Jokowi.
Kan tadi disampaikan oleh Bang Deddy Sitorus.
Sudah ada yang melaporkan.
Mahkamah Kehormatan MK.
Mahkamah Kehormatan.
Majelis Kehormatan MK.
Nah, kita tunggu prosesnya.
Kan itu akan.
Banyak tokoh-tokoh nasional.
Itu tidak akan mengubah hasil apa pun.
Pelanggaran etik tidak akan mengubah hasil putusan.
Pernyataan Bang Deddy tadi.
Bahwa ini ada pembegalan.
Apa namanya tadi pernyataan sebelumnya?
Tapi hasil keputusan.
majelis etik itu tidak akan mengganti
Itu tidak.
Akan mengganti ataupun mengubah pencalonan Gibran.
Itu pembegalan demokrasi atau tidak.
Apakah penyeludupan hukum atau tidak.
Yang seperti disampaikan Bang Deddy.
Jadi menurut saya, Nana.
Ingin pemilu ini yang riang dan gembira.
Ingin pemilu ini yang sejuk.
Harusnya bicara hal-hal yang positif.
Kepada kandidat itu.
Pak Prabowo menginstruksikan.
Menginstruksikan kepada kami.
Dan bicara soal program saya.
Untuk disampaikan kepada rakyat.
Tanpa perlu mengomentari.
Berikan komentar negatif.
Kalau bagi saya.
Bagi penduduk warga negara.
Seperti kitab suci.
Bagi pemeluk agama.
Jadi kalau itu saja pun.
Sudah kita bengkokin.
Pemilu riang gembira.
Seperti apa lagi yang kita bisa harapkan?
Jadi ini hal yang berbeda.
Dan semua tokoh-tokoh besar.
Bahkan Prof Yusril sendiri.
Mengatakan itu penyeludupan yang luar biasa.
Aduh, saya nggak usah sebut lagi.
Rakyat sudah tahu lah.
Ini kan konstitusi yang kita sepakati.
Konstitusi yang kita sepakati.
Jadi kita tidak usah berdebat lagi.
Nggak bisa berdebat.
Karena sekarang di ruang publik.
Semua perdebatan itu terjadi.
Banyak sekali kritik.
Faktanya sekarang adalah.
Keputusan sudah diambil ya.
Dan menurut saya.
Saya bukan pakar hukum.
Yang harus membicarakan ini.
Tapi saya datang ke sini.
Soal pecah kongsi itu.
Diminta oleh Pak Prabowo.
Tidak usah mengurusi rumah tangga orang lain.
Di semua daerah.
Tapi tadi hasilnya di seluruh daerah.
Hasil statistiknya menunjukkan bahwa. pasti, Nana,
Masyarakat tidak.
Mau dengan politik dinasti di Indonesia.
Belum tentu terpilih.
Sama dengan yang lain-lain.
Mbak Puan dan Mas Hasto.
Itu pernah menyatakan pendapat dulu.
Apa kata Mas Hasto dan Mbak Puan?
Waktu Mas Gibran maju jadi wali kota Solo.
Beliau berdua menyampaikan.
Itu bukan politik dinasti.
Karena ini melalui kontestasi.
Pilihan rakyat secara langsung.
Mas Gibran bisa terpilih.
Bisa juga tidak.
Itu pernyataan Mas Hasto dan Mbak Puan.
Itu sangat benar.
Tetapi seperti saya katakan tadi.
Kalau itu terjadi.
Tanpa harus membegal yang namanya konstitusi.
Ya undang-undang kita nggak akan ada masalah.
Kalau tidak ada keramaian.
yang diciptakan oleh putusan terhadap perkara sembilan puluh
Saya kira orang juga nggak akan ribut.
Oke, saya mau putarkan dulu ya.
Saya akan tampilkan ini.
Dari Sekjen PDI Perjuangan.
Saya sendiri menerima pengakuan.
Dari beberapa ketua umum partai politik.
Yang merasa kartu trufnya dipegang.
Ada yang mengatakan.
Lifetime saya hanya harian.
Lalu ada yang mengatakan kerasnya.
Ini terkait dengan pencalonannya Gibran.
Jadi Bang Andre.
Ada beberapa ketua umum partai.
Yang kemudian mengaku ke PDI Perjuangan.
Bahwa mereka kemudian.
Digunakan kartu truf yang dipegang.
Oleh kekuasaan untuk bisa mendukung.
Kalau memang Mas Hasto punya data.
Beliau mendengar pengakuan.
Saya mendengar pengakuan.
Dari ketua umum partai A.
Supaya kita bisa mendengar.
Keterangan balik dari.
Ketua umum partai itu.
Jangan hanya mengeluarkan pernyataan.
Yang tidak lengkap.
Sehingga menimbulkan polemik.
Karena setahu saya.
Pengambilan keputusan itu.
Dengan cara musyawarah untuk mufakat.
Dan lancar lancar saja.
Saya tadi baru rapat.
Rapat jubir TKN.
Sama tim pakar.
Itu seluruh partai komplit timnya.
Untuk bekerja menangkan Pak Prabowo Gibran.
Jadi kalau ada tekanan ya.
Tidak mungkin seluruh partai bersemangat.
Untuk memenangkan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Oke, jadi sama sekali tidak ada tekanan.
Tidak ada main kayu.
Kepada ketua umum-ketua umum partai politik.
Di koalisi Indonesia Maju.
Anda bisa pastikan itu ya? Nggak ada.
Kalau memang Mas Hasto punya bukti.
Sampaikan secara jantan.
Terbuka kepada publik.
Sebut nama ketua umum partainya.
Ada nggak ketua partai?
Yang kemudian berurusan dengan penegak hukum.
Kan gampang saja sebenarnya.
Jadi beberapa gitu.
beberapa minggu sebelum pencalonan
Yang badannya besar.
Ada yang badannya kecil.
Silahkan cari sendiri.
Jangan pura-pura nggak tahu.
Saya di sini posisinya.
Hanya mengungkapkan data ya.
Bahwa beberapa minggu sebelum pencalonan.
Ketua Umum Partai Golkar.
Dipanggil oleh Kejaksaan Agung.
Diperiksa dalam kasus.
Ekspor minyak goreng.
Itu bukan kebetulan ya?
Menurut saya kan.
Bukan kebetulan.
Itu proses sudah panjang.
Jadi itu kebetulan menurut Anda?
Saya di Komisi 6.
Kita tahu dan proses.
Kasus minyak goreng itu panjang.
Dari tahun lalu.
Perdagangan dalam luar negerinya.
IPO itu ingat sekali.
Lalu ada Lee Chin Wei.
semua sudah banyak yang ditahan
jadi itu menurut anda kebetulan
Menurut saya ini proses.
Yang wajar dan lumrah.
Yang sudah berjalan.
Karena proses pengadilan juga.
Baik, saya mau ke.
Ada kasus ini.
Dan faktanya kan.
Dia minta keterangan.
bukan dia minta keterangan
Minta keterangan. Betul ya.
Minta keterangan.
Tegang dan juga.
Nggak ada yang tegang, Mas Umam.
Silakan silakan dulu Mas Umam nih.
Ini langsung Mas Umam aja.
Tapi Mas Umamanya dulu.
Anda melihat bahwa.
Apa yang dilakukan oleh PDI Perjuangan hari ini?
Mengungkapkan bahwa ada.
Skenario perpanjangan masa jabatan presiden.
Yang kemudian ditolak oleh PDI Perjuangan.
Itu menjadi titik awal.
Keretakan hubungan antara PDIP dengan Pak Jokowi.
Yang berbuntut pencalonan Gibran.
Yang sama saja kalau menurut PDI Perjuangan.
Itu adalah perpanjangan masa jabatan presiden.
Kalau motif yang dilakukan oleh Mas Hasto.
Tentu Mas Hasto yang bisa menjawab.
Tetapi saya hanya mencoba untuk.
Rasanya itu disampaikan memang betul.
Antara Pak Jokowi dengan
Jadi Anda melihatnya titik pisah ya?
Jelas ini titik pisah.
Nah, kalau misal kemudian.
Tadi aspek terkait dengan konteks.
Ada gejala yang relatif cukup justified.
Kalau misal kemudian argumen.
Tadi disampaikan oleh Mas Joko.
Bang Andre menyampaikan.
Argumen yang sama.
Sejak awal kita mencermati.
Itu adalah sebuah statement yang bersayap.
Kalau presiden menyampaikan.
Kita mencermati betul.
Di momentum awal 2020.
Kemudian berulang lagi.
Di awal bulan Februari Maret.
Yang itu dianggap sebagai titik.
Terkait dengan apakah jadi ini.
Ataukah tiga periode?
Di situ kemudian ditegaskan bahwa.
Kalau misal kemudian taat konstitusi.
ada indikasi sinyal sinyal
Di mana operasi kekuasaan.
Kalau misal pimpinan pimpinan partai.
Maka kemudian perubahan amandemen.
Dan Pak Zulkifli menyatakan.
bahwa itu pernah dibicarakan di mpr
Mencoba untuk mencermati itu.
Penuh dengan kejut-kejut.
Ketua Umum PKB.
Diikuti Pak Erlangga.
Masih ingat betul.
Di tanggal 24 Februari 2000.
Sebelumnya juga sudah ada tadi.
Kemudian Pak Luhut.
Dan itu bukan hanya berhenti di level elit.
Upaya pengkondisian terus terjadi.
Kita masih ingat forum Abdesi?
Itu tahun lalu.
Nah, itu kemudian bergerak begitu masif.
Nah, ketika gerakan masif semacam ini.
Bagaimana amandemen konstitusi.
Amandemen undang undang KPK.
Kemudian undang-undang Omnibus Law.
Yang betul-betul ditolak oleh kekuatan masyarakat sipil.
Tetapi kemudian berjalan begitu saja.
Gejala ini kalau misal tidak diantisipasi.
Nah, kalau misal kemudian sekarang.
Karena memang tidak berhasil.
Yang memang bisa dipertahankan dalam sebuah pertarungan politik.
Dan memenangkan pertarungan politik.
Ya dia bisa menjadi kebenaran baru.
Nah, level inilah yang tampaknya waktu itu.
Mencoba untuk diantisipasi.
Supaya kemudian tidak terjadi.
Sekarang kalaupun tidak terjadi.
Ya, ini adalah fakta politik.
Tapi yang disampaikan oleh Pak Hasto.
Itu adalah penjelasan titik pisah.
Kenapa kemudian Penjelasan PDIP titik pisah.
Yang berbuntut pada pencalonan Mas Gibran.
Karena ini gugatan di MK ini masuknya di bulan Maret 2023.
Tepat setelah isu perpanjangan masa jabatan presiden itu.
Hilang begitu ya, gagal begitu.
Memang mungkin basis argumennya menjadi agak spekulatif.
Timeline memang.
Ada indikasi mengarah ke sana.
Karena bagaimanapun juga.
Keputusan untuk mencawapreskan Gibran.
Itu bukan sebuah keputusan yang ujuk ujuk.
Itu bukan sesuatu.
Yakin itu bukan keputusan yang ujuk-ujuk?
Pasti sudah disimulasikan dengan baik oleh Pak Jokowi.
Sudah dipertimbangkan dengan baik oleh Pak Jokowi.
Sudah atas sepengetahuan dan juga atas restu Pak Jokowi.
Nah, situasi ini tampaknya sudah dibaca cukup panjang.
Dan kalaupun kemudian tadi.

Dilihat oleh Gerindra.
Ya itu bagian dari proses negosiasi politik.
Pak Prabowo menawarkan.
Kepada Mas Gibran untuk maju sebagai cawapres.
Adalah di bulan April pada saat Lebaran.
Lebaran di Solo.
Pak Prabowo datang bersama dengan putranya.
Di situlah penawaran pertama Mas Gibran menjadi cawapres.
Ya kalau misal kemudian.

Kalau misal kemudian memang titik singgungnya di sana.
Dan itu menjadi bagian dari strategi politik.
Misalnya dari Gerindra misalnya.
Karena bagaimanapun juga.
Rasanya ada semacam pembacaan yang cukup kuat di internal Gerindra.
Untuk memenangkan pertarungan di 2024.
dia membutuhkan backup kekuasaan
Kekuatan yang cukup besar.
Dalam konteks ini instrumen kekuasaan dan lain sebagainya.
Di level itu tidak bisa lepas dari seorang figur Pak Jokowi.
Nah, maka kemudian.
Elemen yang bisa merepresentasikan Pak Jokowi.
Bukan orang lain.
Bukan anak mas.
Mas Joko, bahwa pencalonan Mas Gibran itu sudah disiapkan sejak lama.
Karena memang skenario memperpanjang masa jabatannya Pak Jokowi itu.
Makanya di bulan Maret ada gugatan di MK.
Dan di bulan April Pak Prabowo datang ke Solo.
Meminta Mas Gibran untuk maju sebagai cawapres.
Jadi semuanya ini sebetulnya sudah dipersiapkan oleh Pak Jokowi sejak lama.
Jangan dijawab dulu, Mas Joko.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Hmm.